Selain di Jakarta, naiknya harga BBM direspon dengan aksi demonstrasi oleh elemen buruh dan aliansi masyarakat di berbagai daerah.
Kita akan pantau situasinya di Bandung, Jawa Barat.
Sudah ada rekan kami, produser lapangan CNN Indonesia, Laisa Nisa.
Jika kemarin kita tahu yang berunjuk rasa berasal dari elemen mahasiswa.
Apakah di hari ini ada tambahan elemen masyarakat lain yang turut dalam aksi massa kali ini, Laisa?
Ya, selamat siang.
Bram, pantauan kami di Gedung Sate ini yang menjadi pusat pemerintahan Provinsi Jawa Barat sekaligus kantor Gubernur Jawa Barat.
Ini memang hingga pukul 13 lewat 15 ini sendiri memang belum terlihat begitu adanya massa yang datang untuk melakukan aksi unjuk rasa terkait kenaikan harga BBM.
Namun demikian memang sedari pagi tadi kami pantau ini ada petugas dari pihak kepolisian sudah melakukan pengamanan.
di sekitar raya
Sekitar kawasan Gedung Sate ini.
Di mana pada pagi hari tadi juga petugas gabungan begitu dari Polda Jabar maupun dari Polrestabes Bandung ini sudah melakukan apel pengamanan.
Untuk berjaga-jaga atau bersiaga begitu jika nanti memang akan ada aksi unjuk rasa.
Yang memang dikatakan informasi yang kami dapatkan dari pihak kepolisian sendiri ini memang diperkirakan aksi unjuk rasa ini baru akan berdatangan masanya begitu sekitar pukul 1 pagi.
Namun pantauan kami memang hingga saat ini belum terlihat ada.
Masa yang datang ke sini. Namun demikian, Bram, memang terkait kenaikan harga BBM ini sendiri pada hari kemarin untuk di wilayah Kota Bandung.
Tepatnya di depan Gedung Sate juga sempat terjadi aksi unjuk rasa dari elemen mahasiswa dan juga elemen ibu-ibu rumah tangga begitu yang mereka menyuarakan keresahan mereka begitu terkait adanya kenaikan harga BBM ini.
Karena biar bagaimanapun dengan adanya kenaikan harga BBM ini, mereka khawatir ini akan terus berimbas juga kepada kenaikan harga lainnya yang akan semakin menambah.
Berat beban kehidupan mereka begitu. Dan untuk pantauan juga memang setelah adanya kenaikan harga BBM yang diresmikan oleh pemerintah pada Sabtu kemarin.
Beberapa kebutuhan pokok begitu untuk di wilayah Kota Bandung juga terpantau ini sudah mulai naik begitu di beberapa pasar. Ini komoditas-komoditas pangan seperti telur ataupun sayuran juga sudah mulai merangkak naik.
Selain itu juga dari transportasi juga ongkos untuk angkutan umum seperti angkot ataupun bus.
Dalam kota seperti Damri ini juga sudah mulai ada penyesuaian tarif, artinya ada kenaikan begitu.
Hal inilah yang menjadi keresahan begitu bagi warga Bandung khususnya, karena mereka khawatir begitu nantinya adanya kenaikan harga ini juga semakin membuat beban hidup mereka semakin bertambah begitu, apalagi setelah kemarin sempat dihantam oleh pandemi dan mereka pun masih dalam tahap recovery itu artinya saat ini, Bram.
Dan untuk saat ini terkait pengamanan sendiri.
Di wilayah Gedung Sate ini sendiri, kalau tadi kami mendapatkan informasi, setidaknya ada ratusan personil gabungan begitu dari Polrestabes Bandung maupun dari Polda Jawa Barat yang sudah bersiaga menurunkan sekitar 2 kompi Brimob atau 200-an personil Brimob dan juga ratusan petugas lainnya.
Untuk situasinya saat ini di lalu lintas di depan Gedung Sate sendiri juga masih terhitung lancar, begitu belum ada penutupan jalan, namun memang nantinya diperkirakan jika memang massa sudah mulai berdatangan untuk melakukan aksi unjuk rasa ke
Wilayah ini memang nantinya akan ada penutupan jalan di mana Jalan Diponegoro ini akan ditutup dan kendaraan akan dialihkan menuju ke Jalan Sentot Alibasya. Bram.
Baik, kami akan tunggu laporan Anda apalagi nanti setelah para peserta aksi ini datang ke lokasi tempat Anda melaporkan.
Terima kasih atas laporan Anda, Laisa Nisa, melaporkan langsung dari Bandung, Jawa Barat.
Sementara di Surabaya, demonstrasi digelar di tiga titik dan kita sapa koresponden CNN Indonesia Miftah Farid.
Halo, selamat siang Farid. Ini di
Mana saja titik aksi turun jalan ini dilaksanakan dan apakah seluruh tuntutannya dari tiga titik ini sama, Farid?
Bram, saya baru mendapatkan informasi bahwa aksi demonstrasi hari ini tidak jadi di tiga titik dan dikonsentrasikan di satu titik saja, yaitu kantor Gubernur Jawa Timur.
Sampai pukul 13.30 menit ini sudah ada dua gelombang massa yang datang, sudah beranjak datang ke wilayah.

kantor Gubernur Jawa Timur. Yang pertama tadi sekitar 1 jam yang lalu.
Masa aksi dari Serikat Buruh dan juga gabungan dengan mahasiswa sudah melewati jalan penghubung antara Ahmad Yani ke Jalan Darmo ini.
Yang nantinya akan langsung menuju ke kantor gubernur.
Dan sekitar 10 menit yang lalu masa aksi juga dari Serikat Buruh yaitu SPN juga baru saja beranjak dari tempat saya melaporkan ini setelah mereka berkumpul.
Sekitar 1-2 jam yang lalu, kemudian mereka secara bersama-sama menggunakan moda transportasi.
Roda 2 dan juga sekitar 4 sampai 5 truk berukuran besar dan dilengkapi juga dengan sound system.
Sekitar 10 menit yang lalu beranjak juga menuju ke kantor Gubernur Jawa Timur.
Nah, saat ini Bram, saya sedang menunggu gelombang ketiga, yaitu gelombang paling besar.
Sekitar ribuan pekerja atau serikat buruh yang terdiri dari beberapa serikat pekerja dari Surabaya, Gresik, Sidoarjo, Probolinggo, bahkan Banyuwangi.
Dan juga bercampur dengan masa dari Partai Buruh saat ini masih berada di sekitaran Polda Jawa Timur.
Tepatnya di Jalan Ahmad Yani.
Sekitar 30 menit lagi diperkirakan akan tiba di tempat saya melaporkan ini dan akan langsung menuju ke kantor Gubernur Jawa Timur.
Masa aksi meskipun berangkat dari berbagai daerah, berbagai profesi juga, dan serikat pekerja, mereka mengusung isu yang sama, Bram.
Yaitu menolak kenaikan BBM.
Mereka juga berharap ada revisi yang dilakukan oleh pemerintah Provinsi Jawa Timur terkait upah mereka di tahun 2022 ini.
Yang hanya naik sekitar 70 ribu bahkan.
Ada beberapa kabupaten di Jawa Timur yang tidak naik sama sekali atau tetap di antara tahun 2001 dan 2020.
Sehingga mereka berharap ada revisi dan juga perhitungan ulang untuk UMP di tahun 2020.
Mengingat meskipun mereka tidak naik atau cenderung stuck, bahkan menurun daya beli mereka.
Pemerintah tetap melakukan kebijakan menaikkan harga BBM sehingga mereka sudah memastikan daya beli mereka akan turun sampai 50%.
Mengingat satu hari, dua hari setelah kenaikan harga BBM diputuskan pemerintah, semua komoditas pokok yang menopang hidup mereka juga ikut naik.
Misalnya gula, beras, apa pun yang kemudian ada di pasar juga sekarang naik.
Bahkan bukan hanya kebutuhan pangan, Bram, tapi juga kebutuhan transportasi mereka juga naik.
Kita tahu bahwa tidak semua pekerja seperti kita misalnya itu menggunakan kendaraan pribadi.
Banyak di antara pekerja yang menggunakan moda transportasi publik.
Dan ini sejak kemarin sudah naik lumayan drastis.
Misalnya ketika mereka mengeluarkan uang untuk sekali berangkat Rp7.000 sekarang sudah naik menjadi Rp13.000 atau naik Rp5.000.
Ini tentu saja memberatkan bagi para pekerja, terutama juga bukan hanya pekerja, Bram.
Kemarin saya juga melakukan wawancara terhadap pengusaha jasa transportasi logistik.
Sehingga mereka akan sangat kesulitan kemudian untuk mengganti onderdil, mengganti spare part atau mengganti ban misalnya ketika ban itu dalam kondisi yang parah untuk segera diganti, mereka akan cukup kesulitan.
Belum lagi kemudian banyak sekali biaya-biaya yang harus mereka keluarkan, misalnya untuk ujikir dan macam-macam, dan mereka berharap baik buruh maupun juga pengusaha, terutama pengusaha di bidang transportasi publik.
Mereka berharap ada dispensasi dari pemerintah berupa pengurangan pajak ataupun hal yang lain ketika mereka harus mendapat kenyataan BBM naik tinggi, kemudian disusul dengan komoditas yang naik tinggi.
Mereka berharap ada dispensasi berupa kenaikan upah mereka saat ini dan juga untuk regulasi di tahun 2023 nantinya.
Baik, artinya selain penolakan terkait isu kenaikan upah ini juga menjadi yang disuarakan oleh para peserta aksi begitu ya.
Nah, bagaimana kemudian
Ketika difokuskan pada satu titik di depan kantor gubernur, bagaimana soal rekayasa lalu lintas di sana dan pengamanan tentunya pada sejumlah objek vital yang ada di sana, Farid?
Ya, sejauh ini untuk rekayasa lalu lintas tidak begitu mencolok, Bram, karena tadi sempat mengatakan bahwa buruh sadar betul bahwa kesulitan ini tidak hanya dihadapi oleh mereka.
Masyarakat yang saat ini berada di jalan juga mengalami hal serupa sehingga mereka tidak ingin semakin mempersulit.
Kondisi masyarakat yang mereka juga bagian dari masyarakat, sehingga mereka memilih untuk menggunakan lajur kiri sehingga separuh jalan masih bisa digunakan untuk masyarakat. Sehingga ketika mereka melintas misalnya dari Bundaran Waru atau perbatasan antara Surabaya dengan Sidoarjo, kemudian mereka berangkat menuju ke kantor gubernur melewati beberapa jalan, yaitu Jalan Ahmad Yani, kemudian Jalan Wonokromo, dan juga akan sambung ke Jalan Diponegoro. Mereka menggunakan lajur sebelah kiri sehingga praktis memang tidak ada beberapa rekayasa yang dilakukan oleh aparat.
Namun begitu ada pengaturan di beberapa simpul-simpul jalan, terutama di perempatan jalan. Ketika massa lewat, kemudian polisi akan memberikan jarak rentan waktu sekitar 3 menit untuk menghentikan laju kendaraan di sisi yang berbeda, sehingga ini akan memperlancar lalu lintas ketika masyarakat akan melintas di jalan yang dilewati oleh massa aksi.
Untuk pengamanan Bram, tadi sempat melakukan pemantauan di dua titik, yaitu yang pertama di kantor Gubernur Jawa Timur.
Dan yang juga di kediaman Gubernur Jawa Timur atau di Gedung Negara Gerahadi.
Polisi melakukan pengamanan di dua titik ini, namun ketika tahu bahwa konsentrasi massa akan dikonsentrasikan di satu titik, yaitu kantor Gubernur Jawa Timur di Jalan Pahlawan, maka konsentrasi untuk pengamanan difokuskan di sana. Tadi sejak pagi sudah dilakukan apel bersama, yaitu aparat TNI dan juga Polri, dan kemudian disusul pemasangan barikade berupa kawat berduri yang memisahkan.
untuk pengamanan beram tadi sempat melintas di jalan jawa timur atau di gedung negara negara hadi
Dan kita masih menunggu tiga kelompok atau gelombang ketiga dari massa demonstran yang terdiri dari FSPMI dan juga massa dari Partai Buruh. Bram. Baik, terima kasih atas laporan Anda, koresponden CNN Indonesia Miftah Farid yang melaporkan langsung dari Surabaya, Jawa Timur. Lalu bagaimana kondisi terkini yang ada di Medan, Sumatera Utara? Sudah ada produser
Lapangan CNN Indonesia Agus Supratman.
Selamat siang Agus, apakah hingga kini masa aksi langsung berkumpul pada satu titik atau kemudian ada long march terlebih dahulu?
Ya Bram, saat ini masa aksi koalisi dari sejumlah organisasi buruh dan kemudian bersama Partai Buruh melakukan
Istirahat dan sholat serta makan siang karena aksi unjuk rasa telah mereka lakukan 2 jam lalu.
Dalam aksi kali ini mereka melakukan long march dari atau pawai dari depan Istana Maimun sebagai titik kumpul mereka di Jalan Brigjen Katamso.
Kemudian berpawai kendaraan, baik mobil komando maupun sepeda motor menuju depan kantor DPRD Sumatera Utara di Jalan Imam Bonjol ini.
Begitu tiba masa aksi kemudian menggelar aksi unjuk rasa dengan
Melakukan mimbar bebas, mereka menyampaikan orasi dari perwakilan elemen massa aksi, menyampaikan tuntutan dan harapan mereka kepada DPRD Sumatera Utara serta kepada pemerintah pusat yang telah menaikkan harga BBM pada pekan lalu.
Nah, saat ini massa sedang beristirahat dan kemudian setelah selesai melakukan dialog, sejumlah perwakilan tadi bertemu dengan pimpinan DPD Sumatera Utara.
Dengan harapan aspirasi mereka.
Diteruskan kepada pemerintah pusat, yaitu menolak kenaikan harga BBM dan berharap kebijakan itu dibatalkan oleh pemerintah pusat sehingga harga kembali kepada harga semula.
Karena buruh menyampaikan merekalah yang saat ini merasakan dampak yang luar biasa dari kenaikan harga BBM.
Karena 3 tahun berjalan di masa pandemi COVID-19 ini, UMR di Sumatera Utara, di kabupaten kota, ada yang tidak naik, bahkan kalaupun naik hanya
Nah, perbedaan yang sangat besar ini dirasakan buruh tentu saja akan membebani pengeluaran mereka karena hingga saat ini penghasilan mereka tidak bertambah.
Ini tentu saja jika dibiarkan.
Dan nantinya akan berimplikasi kepada kenaikan harga bahan pokok, membuat buruh semakin sulit hidupnya, terutama dalam membiayai mereka dan kemudian keluarganya.
Harapan ini telah disampaikan kepada pimpinan DPRD Sumatera Utara.
Tadi sejumlah pimpinan dewan menemui mereka dan saat ini baru fraksi PKS yang menyampaikan bahwa mereka sependapat dan satu suara dengan para buruh.
Yaitu menolak kenaikan harga BBM dan kemudian berharap agar harga ini dapat kembali ke seperti semula.
Namun praksi-praksi lain tadi memang masih akan dilakukan konsolidasi di internal DPRD Sumatera Utara untuk menyetujui atau kemudian membahas usulan ataupun tuntutan dari para buruh.
Nah, aksi ini sendiri pada hari ini rencananya akan dilanjutkan ke kantor Gubernur Sumatera Utara.
Di Jalan Diponegoro.
Dari sini buruh setelah menyampaikan aspirasinya, mereka akan berharap pemerintah Provinsi Utara bisa bertemu dengan Gubernur Sumatera Utara.
Terutama untuk mendesak gubernur sebagai perwakilan pemerintah pusat di daerah meneruskan aspirasi mereka yang saat ini tentu saja merasa dirugikan dengan langkah dan kebijakan pemerintah dengan menaikkan harga BBM.
Baik, terima kasih atas laporan Anda.
Agus Supratman melaporkan langsung dari Medan, Sumatera Utara.
Selamat kembali bertugas.